Halo, selamat malam. Dalam disertasi soal seks yang dihalalkan dan tengah ramai diperdebatkan.
Kontroversi adalah ekses dari pertentangan dan diskursus publik.
Perlu digarisbawahi bahwa kajian yang dilakukan ini adalah.
Naskah akademik yang juga halal sebenarnya untuk mendapatkan penerimaan.
Ataupun penolakan, tapi tentu harus diperdebatkan sesuai dengan konteksnya.
Di tengah nilai-nilai sosial dalam kehidupan masyarakat kita.
Di mana seks masih menjadi hal tabu untuk kita kuliti.
Inilah topik utama yang akan kami soroti sekaligus kami kupas pada malam hari ini.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas.
Tidak punya fakta.
Pokok masalahnya bukan masalah problem upah.
Ekonomi nggak bertumbuh.
apa bahasa yang kira kira
gak tau saya

Menyesalkan kenapa disertasi itu diloloskan begitu saja.
Ya, pada malam hari ini.
Kita akan bicara mengenai topik yang cukup sensitif, tapi memang ini menjadi isu publik belakangan ini.
Saya tidak sendiri pada malam hari ini karena saya ditemani oleh teman-teman saya dari UPN Veteran Jakarta.
Terima kasih teman-teman sudah datang karena ini isu yang penting lah dan sensitif untuk kita semua ya.
Kita bicara mengenai isu yang belakangan menjadi isu hangat di ruang publik.
Belakangan ini ruang publik kembali diriuhkan dengan kontroversi yang berhubungan dengan seks.
Adalah Abdul Aziz, seorang pengajar di IAIN Surakarta yang mengajukan disertasi berjudul.
Konsep Milk al Yamin Muhammad Syahrur sebagai keabsahan hubungan seksual non marital.
Seperti diberitakan detik.com, Abdul adalah mahasiswa program doktoral Interdisciplinary Islamic Studies.
Di Pasca Sarjana UIN Sunan Kalijaga Yogyakarta.
Ia menulis disertasi dengan mengkaji pemikiran Muhammad Syahrur.
Cendekiawan asal Suriah.
Namun disertasinya tersebut ternyata menimbulkan kontroversi karena dianggap menghalalkan hubungan seksual di luar pernikahan.
Atas misinterpretasi dan kontroversi yang terjadi di ruang publik.
Akhirnya Abdul meminta maaf secara terbuka.
Konsep milk al-yamin secara harafiah berarti kepemilikan tangan kanan atau kepemilikan penuh.
Para ahli fikih masa lalu mengartikan bahwa milk al-yamin sebagai wewenang pemilik atas jariah.
Atau budak perempuan untuk mengawininya.
Namun Syahrul punya penafsiran berbeda mengenai konsep ini.
Menurut Syahrur, bukan hanya budak yang boleh dikawini, tapi juga mereka yang diikat dengan kontrak hubungan seksual.
Pandangan Syahrul itulah yang kemudian dikaji oleh Abdul Aziz.
Majelis Ulama Indonesia kemudian mengambil sikap tegas terkait konsep seks halal di luar nikah.
MUI menolak konsep tersebut karena dinilai menyimpang.
Menurut Dewan Pimpinan MUI Pusat, penelitian Abdul Aziz terhadap konsep Milk Al-Yamin Muhammad Syahrur.
Yang membolehkan hubungan seksual di luar pernikahan saat ini bertentangan dengan Al-Quran dan As-Sunnah serta kesepakatan ulama.
Masih menurut MUI, karya akademik Aziz ini dianggap masuk dalam kategori pemikiran yang menyimpang.
Dan harus ditolak karena dapat menimbulkan kerusakan moral dan akhlak umat serta bangsa.
MUI menilai konsep seks halal di luar nikah tak sesuai untuk diterapkan.
Di Indonesia karena mengarah pada praktek.

Tidak hanya kontroversi, namun akibat karya akademiknya Abdul Aziz dan keluarganya mengaku mendapat teror.
Abdul bercerita bahwa teror itu diterima dirinya dan keluarga di media sosial.
Ada pihak yang membuat meme foto dirinya dengan tambahan tulisan Dutamsum.
Bahkan ada yang sampai menyebut dirinya murtad dari Islam.
Tersebut sudah di luar konteks dan berlebihan sebab yang dia susun adalah produk akademik yang berdasarkan kajian mendalam.
Namun Abdul Aziz tak tinggal diam, dia berencana melaporkan para peneror kepada polisi.
Karya akademik Abdul Aziz menimbulkan banyak pro dan kontra di masyarakat.
Bagaimana ia menjawab berbagai keriuhan publik belakangan ini?
Saat ini kita sudah tersambung dengan akademisi IAIN Surakarta, Abdul Aziz, langsung dari Solo, Jawa Tengah.
Selamat malam Pak Aziz.
Pak Aziz, ini pertanyaan banyak orang, bagaimana Anda merespon atau menanggapi kontroversi belakangan ini Pak terkait karya akademik Anda?
Ya, saya kira itu wajar karena itu menyangkut kepentingan semua orang ya.
Wajar wajar responnya atau wajar diskursus publiknya, Pak? Atau wajar karya akademik Anda misalnya?
Ya, wajar dari temanya didiskusikan, saya kira hal yang wajar karena ini menyangkut kebutuhan orang banyak ya.
Sehingga mereka peduli terhadap tema ini.
Jadi ini sebenarnya bentuk respon ini adalah bentuk kepedulian masyarakat publik gitu Pak ya terhadap apa namanya diskursus yang kemudian Anda hasilkan lewat karya akademik.
Tapi kalau dunia akademik sendiri melihat hasil karya Anda ini bagaimana Pak? Khususnya dunia akademik ya.
Mereka menanggapinya dengan positif sebagai karya akademik dengan segala plus minusnya ya.
Positif Pak ya. Apakah ada kajian-kajian lanjutan?
Lanjutan gitu Pak, misalnya Pak, diskursus lanjutan setelah Anda apa namanya sidang disertasi beberapa waktu yang lalu Pak?
Ya, yang pasti kita melanjutkan revisi dulu ya.
Karena kan ada beberapa catatan, masukan dari para penguji, dari promotor.
Kita akan terus merevisi, menyempurnakan.
merevisi dan menyempurnakan
Keberatan-keberatan para.
Oke, berarti keberatan-keberatan dari para penguji nanti kemudian akan diakomodasi oleh Pak Aziz dalam revisi yang tengah dikerjakan gitu Pak Aziz ya?
Ya, kalau mengenai penerimaan Pak, bagaimana Anda menilai penerimaan masyarakat Pak, terhadap sebuah karya akademik kemudian menjadi apa?
Disosialisasikan di masyarakat.
Bagaimana Anda menilai sebuah karya akademik kemudian bisa diterima dan di.
Diskusikan di masyarakat.
Perspektif Anda seperti apa, Pak Aziz?
Iya, saya kira melihat respon masyarakat kemarin, resistennya cukup tinggi.
Hanya saja disayangkan mereka itu belum membaca sudah merespon.
Sehingga banyak respon yang negatif.
Padahal ini kan masih proses.
Masih apa namanya, masih ada.
Kelanjutan revisi dan lain sebagainya.
Apa yang membuat publik dalam perspektif Anda salah tangkap Pak terhadap karya akademik Anda gitu Pak Aziz?
Kalau boleh tahu.
Ya, mungkin mereka kaget ya atau menganggap hal-hal yang sudah mapan seolah-olah merasa digugat.
Sesuatu yang sudah menjadi doktrin.
Seolah-olah mau dirubah dan sebagainya.
Padahal itu hanya sebuah karya akademis.
Semua boleh mengkaji.
Semua boleh tidak setuju.
Termasuk boleh setuju ya.
Nah, tetapi kan mereka sudah khawatir lebih jauh.
Ini kan bukan fatwa, bukan apa.
Hanya sebuah karya akademis yang boleh dikaji bersama dengan segala plus minusnya.
Meskipun juga tidak, Anda juga tidak apa namanya bisa menafikan misalnya Pak ada orang yang kemudian mengamini atau percaya dengan apa yang kemudian menjadi kesimpulan akademik Anda gitu Pak Aziz ya.
Nanti ke depannya gitu.
Ya, itu kembali ke.
Pribadi masing-masing ya.
Setiap orang membaca kemudian.
Itu ya kembali ke.
Kita kan juga tidak bisa menjangkau mereka.
Pak Aziz, awalnya bisa sampai kemudian mencuat, terblow up, dan menjadi perbincangan publik ini gimana sih Pak runutan-runutan kisahnya Pak? Mungkin publik ingin tahu gitu Pak, kronologinya.
Kayak menurut saya sebenarnya.
Kronologi seperti perjalanan akademis biasa.
Kita setelah menempuh perjalanan panjang dari penelitian, mulai dari kompre, kemudian pengajuan ujian proposal, lalu dilanjutkan ujian pendahuluan, lalu tertutup.
Terakhir adalah ujian.
Terbuka atau promosi.
Untuk publis karena.
Namanya saja ujian terbuka.
Nah, dari itulah mungkin kan.
Akhirnya judul ini.
Menjadi terbaca oleh.
Kemudian jadi kontroversi dan diperbincangkan tadi Pak ya.
Selama proses runutan proses.
Akademik yang Anda alami, Anda.
Lewati sampai pada sidang.
Terbuka itu Pak, ada ini nggak Pak?
Atau ada kritik kritik?
Misalnya dari sesama rekan rekan akademik.
Atau penguji Anda?
Atau dosen dosen Anda mungkin Pak di.
Perjalanan penelitian saya kira.
Para promotor, penguji.
Sudah biasa, sudah apa?
Sudah terjadi pro kontra.
Sudah perjalanan atau sudah.
Terbuka kita malah.
Membuang banyak sekali halaman.
Seratusan halaman itu.
Yang ini kan kemudian ramai di.
Perbincangan publik, kontroversi.
Pak Aziz dan keluarga mungkin.
Pernah mendapatkan selama belakangan ini?
Mendapatkan ancaman mungkin, Pak?
Atau tekanan pernah nggak, Pak?
Tapi kemudian banyak juga yang bertanya.
Apa sih yang melatar belakangi Pak Aziz ini?
Kemudian mengangkat tema yang cukup menarik ini, Pak.
Sebagaimana sering.
Nah, di situlah saya tertarik untuk.
Apa yang menyebabkan, kemudian.
Membuat hal itu.
Nah, di situlah kita mulai.
Jadi karena keresahan tadi Pak ya. Ini.
Pertanyaan lanjutan dari itu, Pak.
Fenomena fenomena apa saja yang Pak
Ajis temukan selama ini yang kemudian.
Apa namanya, naluri intelektual Anda.
Dan mungkin hati Anda untuk mengangkat ini, Pak.
Keresahan-keresahan apa, Pak?
Mungkin bisa kita diskusikan, Pak.
Ya, fenomena yang terjadi.
Tentang kriminalisasi itu contohnya misalnya.
Di Ambon ya.
Dianggap atau dituduh.
Belum lagi sejumlah.
Penggerbekan dan lain sebagainya.
Biasanya itu dilakukan.
Biasanya dilakukan oleh.
Aparat negara atau
Lebih banyak oleh masyarakat sipil, Pak ya.
Kemudian sampai Anda resahkan tadi Pak.
Enggak mesti ya, kadang-kadang.
Yang sering terjadi kan misalnya.
Satpol dan sebagainya itu kan.
Kemudian juga masyarakat sendiri.
Biasanya main hakim itu.
Main hakim sendiri.
Tadi resah kemudian membuat.
Akhirnya penelitian akademik.
Untuk masalah masalah atau keresahan ini.
Apa kira-kira mungkin goal atau tujuan yang
Kira-kira ingin Bapak sumbangsikan gitu Pak.
Untuk dunia akademik kita.
Untuk diskursus publik kita terkait dengan isu ini.
Ya, lazimnya sebuah penelitian kan ada.
Supaya ada nilai aksiologisnya ya.
Waktu itu kan kita mengusulkan.
Supaya paling tidak ini bermanfaat untuk.
Baik pidana maupun perdata gitu.
Rekomendasi atau saran sebagaimana.
Baik, Pak, ada hal yang mungkin.
Lebih prinsipil lagi saya ingin tanya, Pak.
Bagaimana pandangan Pak Aziz terhadap
Perilaku masyarakat sendiri.
Dalam memperlakukan pelaku.
Di luar nikah misalnya Pak, selama ini.
Tadi Bapak sudah.
Menyitir sedikit beberapa keresahan-keresahan.
Sebenarnya bagaimana sih Anda melihat?
Perilaku masyarakat dalam melihat hal hal.
Ya, saya kira sesuai dengan.
Kepedulian mereka ya.
Perilaku perilaku seperti ini.
Muncul main hakim sendiri.
Variatif lah sesuai dengan.
Tingkat kepedulian mereka terhadap persoalan ini.
Sepanjang yang saya ketahui.
Kemudian ramai di perbincangan publik, kontroversi.
Terjadi di mana mana.
Pak Aziz dan keluarga mungkin.
Pernah mendapatkan selama belakangan ini?
Mendapatkan ancaman mungkin Pak, atau
Tekanan pernah nggak, Pak?
Selama masa kontroversi.
Bagaimana Pak ceritanya Pak? Iya.
Setelah ini publis, apalagi.
Sampai viral itu.
Kita mendapat ancaman.
Berbagai macam bentuk itu.
Seperti apa tuh Pak Aziz?
Ancaman seperti apa, dari siapa?
Tidak patut untuk.
Bagaimana Anda merespon itu, Pak?
Merespon tekanan itu?
Ancaman itu Anda keluarga.
Juga ini kan tidak hanya ke Pak Aziz.
Tapi ke keluarga Bapak juga gitu, Pak.
Ya tentu saya pertama.
Ke dalam harus sabar ya.
Yang kedua ya.
Seperti ini, seperti lewat media juga.
Ya. Tapi nanti kalau sudah.
Tidak bisa ditolerir.
Ya, kita tentu akan.
Melaporkan kepada pihak yang berwenang.
Belum melaporkan kepada.
Pihak kepolisian ya Pak ya?
Apakah sudah diketahui Pak siapa siapa saja?
Mungkin pihak-pihak mana yang melakukan.
Ancaman atau tekanan kepada Bapak?
Atau Bapak memang kayaknya.
Udah nggak usah direken gitu misalnya.
Dari mana? Kadang-kadang telepon gelap.
Gelap, ya siapa kita.
Nggak tahu, di FB juga.
Backgroundnya siapa nggak tahu.
Punya dampak nggak Pak ke Pak Aziz?
Dan keluarga gitu misalnya dengan tekanan atau.
Ancaman yang datang gitu karena kontroversi.
Iya, iya, jelas, jelas.
Secara psikologis sangat mengganggu ya.
Terutama untuk keluarga.
Sangat mengganggu Pak ya.
Seperti apa yang Pak Aziz dan keluarga.
Harapkan, Pak, dari publik?
Dari dunia akademik atau mungkin dari.
Otoritas yang terkait gitu Pak, terkait dengan
Semua pihak harus menyadari.
Bahwa ini kan sebuah karya akademik.
Perlu dijamin kebebasannya.
Tidak boleh. Ini kan.
Kita dilindungi oleh undang-undang.
Akademik itu dilindungi oleh.
Undang-undang. Tidak bisa.
Diintervensi apalagi sampai.
Diancam ya, bahwa.
Setuju atau tidak setuju.
Itu juga hak mereka masing-masing.
Akan tetapi tidak boleh.
Keluar dari konteks.
Pak Aziz, ada tanggapan?
Terkait dengan respon MUI pusat, Pak.
Yang cukup keras menyikapi.
Hasil karya akademik.
Saran dan kritik untuk.
Jadi bagaimanapun sebuah.
Berdialektika dengan masyarakat.
Kita juga bertanggung jawab secara.
Undang-undang. Saya secara pribadi.
Bertanggung jawab secara moral.
Sehingga jika ada respon.
Terutama yang konstruktif.
Baik itu keberatan.
Saya respon dengan positif.
Baik. Pak Aziz yang
Terakhir saat ini tengah terjadi.
Kontroversi, Pak, terkait dengan.
KUHP. Ini terutama salah satu.
Poinnya adalah tentang pasal perzinahan.
Ini Pak Aziz, Anda punya perspektif.
Mungkin atau masukan tentang.
Ya, saya berharap.
Masyarakat Indonesia ini kan.
Saya berharap diakomodasi.
Sumbernya dari mana?
Kalau misalnya bersumber.
Dari hukum Islam.
Ya, hukum Islam.
Banyak versi begitu.
Terima kasih Pak Aziz atas.
Klarifikasi, informasi dan juga.
Kita pada malam hari ini. Terima kasih.
Sekali lagi Pak Abdul Aziz atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia. Itu tadi wawancara saya.
Dengan akademisi IAIN.
Surakarta Abdul Aziz. Kami akan.
Segera kembali usai jeda, tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Perbincangan mengenai relasi seks.
Zina dan konsekuensi hukum pidana.
Serta moralitas publik selalu.
Jadi diskursus yang tak berkesudahan.
Perdebatan ini kembali muncul saat
Disertasi Abdul Aziz berjudul.
Konsep Milk Al Yamin Muhammad Syahrur.
Sebagai keabsahan hubungan seksual.
Dibicarakan publik dan juga.
Elit tentunya. Tidak hanya persoalan akademik.
Dan moral agama, namun.
Perihal zina atau seks di luar.
Ketentuan juga masih menjadi perdebatan.
Dalam rancangan kitab undang-undang.
Masih terus digodok. Bagaimana?
Kita mendudukan problematika ini.
Dalam konteks hukum, moralitas.
Agama dan tentunya hak asasi.
Manusia? Untuk menjawabnya kita akan
Mengupas hal itu bersama para
Narasumber saya pada malam hari ini yang.
Akan saya kenalkan yang pertama adalah.
Bapak Amir Syah Tambunan, Wakil Sekjen.
Majelis Ulama Indonesia. Tepuk tangan.
Untuk Pak Amirsyah.
Terima kasih Pak Amirsyah. Kemudian.
Ibu Siti Musdah Mulia, cendekiawan Muslim.
Terima kasih Ibu Musda.
Dari gedung parlemen.
Sana yang agak nggak terlalu.
Jauh dari tempat kita ada Bang Nasir Jamil.
Anggota Komisi 3 DPR RI.
Bang Nasir, terima kasih.
Seks dan juga macam macam tadi.
Ada konteks hak asasi manusia.
Dan kebebasan. Di sini ada.
Peneliti P2D Rocky Gerung.
Rocky, terima kasih sudah datang.
Nah, di segmen ini.
Kita akan bicara dulu mengenai.
Tafsirnya ya. Nah, ada.
Sebelum saya akan tanya kepada MUI.
Dan juga mungkin Ibu Musda mengenai apa yang.
Benar dan apa yang salah dari disertasi.
Dan juga pemikiran Syahrul ini.
Ada sedikit penjelasan atau klarifikasi.
Dari Bapak Abdul Aziz bahwa.
Latar belakang yang tadi beliau katakan.
Mengenai disertasinya itu adalah latar belakang.
Sebelum disertasi ini.
Direvisi. Namun setelah disertasi.
Ini direvisi, kemudian beliau juga.
Secara tidak langsung mengubah.
Dan memperbaiki latar belakangnya.
Jadi itu disclaimer dari Pak Abdul Aziz.
Yang sudah kami wawancara.
Beberapa saat yang lalu. Saya mau tanya ke
Pak Amirsyah dan juga Ibu Musda.
Pak Emirsyah dulu. Apa
Yang salah dan atau apa yang benar?
Dari pemikiran Syahrul.
Pandangan ini dan juga.
Disertasi Pak Abdul Aziz.
Catatan Anda gimana, Pak? Ya baik, terima kasih.
Para pemirsa yang.
Allah dan kita hormati bersama-sama.
Lima poin ya yang oleh Majelis Ulama.
Indonesia sudah memberikan catatan penting.
Jika kita lihat dalam prinsip-prinsip.
Dan Ijtima Ulama.
Satu pemikiran yang.
Menyimpang, ya, yang menyimpang.
Karena apa? Karena.
Seperti yang dipahami oleh.
Tidak sejalan dengan prinsip-prinsip.
Bersifat qot'iu dilalah.
Dalam satu ayat Al-Quran.
Itu secara tegas menyebutkan.
Bani Israel ayat 32 misalnya ya.
Perzinahan itu dalam konteks.
Mendekati saja itu di.
Jadi artinya mendekati saja sudah.
Nggak boleh. Apalagi melakukan.
Itu artinya apa? Dalam konteks.
Islam diturunkan itu tujuannya.
Untuk mencegah. Mencegah.
Tidak masuk ke dalam.
Keji dan jalan yang di.
Dimurkai oleh Allah.
Gitu. Nah, karena itu maka apa yang
Dimaksud dengan prinsip menyimbang.
Dari nas Al-Quran itu.
Pernikahan apa perhubungan seksual.
Di luar pernikahan non marital.
Itu. Nah, itu.
Yang pertama. Dan yang kedua.
Kita meminta kepada masyarakat.
Supaya tidak mengikuti pemikiran ini.
Karena apa? Pemikiran ini menyimpang.
Menyimpang karena apa? Karena tidak.
Sesuai prinsip nas yang dia pahami.
Al-milkul yamin itu adalah proses.
Yang dia pada awalnya.
Kepemilikan budak hamba sahaya.
Yang kemudian di dalam.
Tafsir itu secara jelas.
Dan tegas kalau kita lihat.
Asbabun nuzulnya, kalau kita lihat.
Yang berkenaan dengan penafsiran ini.
Ini masuk dalam.
Kategori apa yang disebut dengan
Ya, apa itu istilahnya.
Dalam tafsir itu sesuatu yang
Sudah dianulir sesungguhnya.
Yang dianulir itu bukan ayatnya.
Tetapi teori ini sudah tidak.
Relevan dengan konsep perbudakan.
Jadi konsep perbudakan itu.
Sesungguhnya telah dihapus dalam konteks.
Dan dalam konteks untuk
Apa namanya? Membangun peradaban manusia.
Nah, karena itu kita.
Poin yang kedua itu penting supaya masyarakat.
Tidak mengikuti pemahaman.
Pemikiran yang menyimpang ini. Nah, karena itu.
Juga yang ketiga, katanya dengan.
Al-uruf pernikahan di Indonesia.
Dalam konteks ini ada Undang-Undang Nomor.
tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat pernikahan itu sah
Menurut ajaran agama dan keyakinan.
Itu jelas pada pasal 1.
Ayat 2 itu jelas sekali disebutkan.
Nah, kalau ada pernikahan.
Yang di luar uruf kebiasaan.
Peraturan perundangan yang berlaku harus ditolak.
Nah, oleh karena itu juga.
Kita sekali lagi.
Menyesalkan. Kan ini kan.
Proses akademik yang sesungguhnya.
Saya juga biasa membimbing skripsi.
Saya biasa membimbing tesis.
Perubahan judul itu berkali-kali kita.
Lakukan, kita diskusikan. Supaya apa?
Supaya hal-hal yang sensitif.
Meskipun tadi disebut bahwa ini kebebasan.
Ilmiah, kebebasan akademik.
Yang harus kita ikuti.
Dalam filsafat ontologi dan aksiologi.
Dibangun atas budaya akademik.
Yang mampu untuk membangun.
Peradaban manusia. Justru bukan.
Baik, Ibu Musda, seperti apa? Apa yang
Salah dari pemikiran Sahrul dan.
Disertasi Abdul Aziz. Apakah Anda
Juga sepakat dengan pemikiran MUI tadi?
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Selamat malam untuk kita semuanya, salam sejahtera untuk kita semuanya.
Pertama, saya merasa sedih sekali bahwa.
Kondisi ini mencerminkan.
Tingkat literasi agama kita.
Yang sangat-sangat rendah.
Buku Syahrur itu sudah.
Tahun yang lalu beredar.
Bahkan juga dalam bahasa Indonesia.
Kenapa kok nggak ada yang ribut?
Begitu dibuat disertasi.
Dan disebarkan di media sosial.
Dengan segala itu.
Kenapa kita jadi.
Baru sekarang ribut.
Ini kan satu problem buat kita semua.
Saya sudah membaca buku Sahrul itu 10.
Tahun yang lalu.
Dan saya tidak setuju dengan beberapa hal.
Terutama dengan konsep.
Dua hal yang saya ingin sampaikan di sini.
Jangankan dalam perzinahan.
Dalam perkawinan biasa saja.
Perempuan itu banyak mengalami problem.
Perlakuan yang tidak adil.
Apalagi kalau tidak di.
Dibingkai di dalam perkawinan yang sah.
Karena itu menurut saya.
Sebagai aktivis perempuan.
Karena buat saya.
Perzinahan itu sebuah bentuk.
Hak hak asasi manusia.
Terus terang saya katakan seperti itu.
Tetapi dalam konteks.
Disertasi, saya mengapresiasi.
Sebuah karya ilmiah yang dibuat.
Dan penelitian yang jelas.
Memang ada beberapa bagian.
Dari metodologi itu yang menurut saya itu.
Jumpingnya lompat gitu ya. Jadi tidak sesuai.
Dengan alur yang harus.
Dilakukannya. Karena itu menurut saya.
Mungkin metodologinya yang harus diperbaiki.
Dan juga beberapa
Kesimpulan yang nggak nyambung dengan.
Penelitian itu sendiri. Jadi menurut saya.
Saya membaca dari awal sampai
Akhir disertasi itu ada beberapa.
Pernyataan, loh itu kan tidak di dalam penjelasan.
Tiba-tiba kok kesimpulannya.
Seperti itu ya. Karena sebetulnya.
Disertasi itu juga tidak mengajak orang.
Untuk berzina, no.
Sahrul juga tidak mengajak.
Orang untuk melakukan.
Apa ya, untuk membenarkan.
Seks non marital tidak, dia hanya.
Mengatakan bahwa ada kemungkinan pemikiran.
Seperti ini ketimbang kita.
Memandang bahwa itu adalah sesuatu.
Yang jadi ada solusi lah, coba.
Jadi buat saya kalau orang memberikan.
Pernyataannya atau pemikirannya.
Untuk memberikan solusi.
Kenapa tidak gitu. Jadi dua.
Hal yang menurut saya, pertama saya
Mengapresiasi disertasi itu dengan.
Segala kekurangannya. Tetapi yang
Kedua, ada beberapa hal yang
Harus diperbaiki dalam konteks.
Metodologi. Karena itu buat saya kalau Anda
Tidak setuju dengan disertasi itu. Kenapa?
Anda tidak bikin disertasi baru?
Ya, perkembangan keilmuan di negara ini.
Apa ya, menjadi dinamis.
Jadi perkara setuju atau
Tidak setuju dengan pemikiran Syahrul.
Ataupun dengan disertasi Abdul Aziz.
Itu harus dijawab juga dengan karya akademik.
Cara-cara yang ilmiah, bukan.
Dengan membuli, bukan dengan mencerca.
Karena saya mendengar bahwa yang dicerca
Ini sudah orangnya gitu. Apa
Salahnya dia? Sudah mendapatkan teror. Apa?
Salahnya dia. Sementara saya ingin mengatakan.
Terus terang saya katakan bahwa.
Di Indonesia ini yang katanya kita.
Semua adalah masyarakat yang religius.
Perkawinan yang abal-abal.
Saya mengatakan, saya juga menantang.
MUI ini, apakah MUI pernah melakukan penelitian?
Terhadap bagaimana wisata seks.
Di puncak. Ya, dan
Itu dilakukan dengan perkawinan-perkawinan yang
Satu paket di mana penghulunya abal-abal.
Tidak, apa kalian biarkan itu terjadi?
Nah, sementara.
Ini hanya pemikiran gitu loh. Jadi mari kita.
Mari kita adil, kita mulai.
Adil dalam pemikiran kita. Supaya adil.
Juga saya harus break, durasinya sudah.
Habis, kita akan lanjutkan di segmen berikutnya, Ibu Musda.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di.
Kita lanjutkan kupas tuntas hari ini tadi.
Pak Yai dan juga Ibu Musda sudah.
Memberikan perspektifnya. Bang Nasir, Anda lihat.
Bagaimana menilai respon publiknya?
Dunia akademik, respon publik misalnya.
Sampai di Twitter gitu. Melihat.
Seperti ini? Iya, saya.
Ingin katakan bahwa ada pepatah Arab.
Yang bunyinya lebih kurang.
Khalif tu'raf.
Berbedalah dari kebanyakan.
Maka kamu akan dikenal.
Jadi kalau mau dikenal.
Berbeda lah. Ya.
Meskipun kadang-kadang perbedaan itu sesuatu.
Yang sangat natural dalam kehidupan orang.
Dunia akademik memang perbedaan.
Saat ini memang belum bisa disikapi dengan baik. Ya.
Tapi tentu kebebasan.
Akademik juga harus bertanggung jawab.
Ya, sama seperti pers.
Ya, bebas tapi bertanggung jawab.
Tidak boleh menyiarkan berita-berita.
Informasi-informasi yang kemudian itu.
Membuat gaduh dan kemudian.
Mengganggu ketertiban masyarakat kan begitu.
Begitu juga kebebasan akademik.
Bebas memang. Karena.
Intelektual itu harus bebas berpikir.
Tapi juga intelektual.
Juga harus berpikir.
Ini kemudian berdampak.
Ya, berdampak dan kemudian.
Di satu sisi memang bagus menjadi perbincangan.
Orang mendapatkan informasi, pengetahuan.
Nah, karena itu memang seperti
Prof sudah bilang tadi. Nah, tentu.
Saja biasa ya dalam setiap menerima.
Informasi ada orang yang
Mungkin melihat ini sesuatu yang berbahaya.
Ya, dan kemudian.
Ada yang moderat, ya. Dan
MUI barangkali dalam kategori moderat itu ya.
Itu masih moderat menurut anda ya Pak? Iya, moderat itu.
Karena MUI ini kan dia kalau
Buku itu dia rujukan.
Rujukan umat. Makanya.
MUI itu kan harus memberikan.
Dalam perspektif Anda, kajian akademik ini.
Disertasi ini bisa menjadi rujukan yang.
Buruk nggak buat publik yang kemudian
Menjadi dasar MUI Kalau menurut saya memang nggak tepat ya.
Apa namanya, belum lagi kalau kita.
Sahrun itu sendiri. Ya.
Jadi ya bisa dikatakan banyak.
Pemikiran beliau itu yang.
Menyimpang dan tidak sesuai.
Keyakinan-keyakinannya itu. Nah, karena itu.
Kata Prof Musdah tadi itu.
Ini sudah lama, 10 tahun lalu beliau.
Membaca buku itu. Tapi kemudian sekarang.
Muncul. Ya mungkin karena ada.
Momentumnya, ya momentumnya.
Pas DPR dan pemerintah sedang.
Membahas RKUHP dan.
Salah satu yang dibahas itu adalah soal.
Perzinaan, soal kumpul kebo.
Soal cabul sesama jenis. Makanya.
kita undang komisi tiga disini untuk membincang mengenai
Bincang mengenai hal yang penting juga untuk publik. Iya, sehingga kemudian ini kan.
Menjadi satu ya, momentum ini.
Bertemu ya, sehingga kemudian.
Orang pun membicarakannya.
Dan kami juga di DPR kemudian menyimak.
Apa yang disampaikan oleh Abdul Aziz tadi itu.
Menyimak apa yang disampaikan oleh.
MUI dan kemudian menyimak.
Apa yang terjadi debat di dunia maya itu.
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Apa yang disampaikan oleh Abdul Aziz itu.
Dan saya respect dengan dia.
Ya, hormat dengan dia karena dia meralat.
Dan meminta maaf. Nah, ini patut kita apresiasi.
Ya, dia.
Meralat dan meminta maaf.
Ya, bahwa Itu positif, meralat dan meminta.
Maaf dari hasil akademiknya? Iya.
Dia meralat minta maaf dan kemudian mengganti.
Judulnya dengan problematika.
Ya, milkul yamin dalam pemikiran.
Muhammad Syahrun. Ya artinya.
Dia ada keinginan, ya artinya.
Terkait dengan apa yang dia pikirkan. Walaupun memang
Dalam perspektif Abdul Aziz ini.
Sebuah kebebasan berpikir.
Ya, tapi tadi itu harus.
Dilihat juga dampaknya. Baik. Jadi
Kebebasan iya, bertanggung jawab.
Juga iya gitu loh. Bung Rocky, gimana?
Kita menempatkan kajian akademik.
Dalam konteks sosial. Tadi kan.
Memberikan respon yang cukup keras karena.
Bisa menjadi rujukan yang mungkin.
Tidak baik bagi orang-orang untuk merujuk.
Itu. Gimana menempatkan
Air dan minyak ini dalam konteks demokrasi.
Dalam kebebasan hukum.
Kalau air dan minyak nggak bisa.
Ditempatkan dia akan selalu.
Aglutinasi itu atau.
Minyaknya menggumpal atau airnya.
Tumpah itu. Jadi.
Pertanyaan itu sebetulnya.
Memperlihatkan bahwa problem minyak dan air.
Ini udah ada sejak.
Pertama kali ilmu pengetahuan.
Berpisah dari teologi itu.
Ini bukan soal yang.
Kemarin, tapi ini soal yang
Purba sebetulnya. Karena orang
Mesti memutuskan kalau kebenaran.
Itu dibatalkan oleh.
Artinya tidak perlu ada.
Kajian-kajian yang radikal gitu.
Tapi justru sebaliknya.
Agar supaya kebenaran itu.
Bisa diuji terus menerus.
Maka universitas harus produksi.
Poin dulu tuh. Nah, saya masuk pada.
Saudara siapa tadi?
Kan pengujinya tersinggung.
Diluluskan kenapa dia minta maaf itu?
Itu udah satu problem.
Dalam ilmu pengetahuan. Dia.
Diuji dan dinyatakan lulus itu.
Lalu dia minta maaf, artinya.
Dia membatalkan hasil.
Ujiannya, dia tidak dibatalkan oleh.
Pengujinya kan. Kalau begitu kita.
Teruskan logikanya. Dibatalkan oleh siapa?
Dibatalkan oleh kemarahan publik.
Dibatalkan oleh semacam.
Dibatalkan oleh semacam kecemasan bahwa.
Nanti akan ada persekusi itu.
Jadi bayangan itu membatalkan.
Dirinya sendiri. Jadi saya justru.
Menganggap bahwa saudara.
Aziz itu bukan seorang.
Asumsi saya bahwa dia dibatalkan.
Faktor. Lain kalau dia menemukan.
Ada kontradiksi internal.
Di dalam metodologi yang.
Tidak ditemukan oleh.
Pengujinya itu Yunto.
Kalau itu dia lakukan, maka oke.
Artinya dia mengerti sendiri bahwa.
Ada kesalahan metodologi, tapi itu kan.
Mesti dibuka kan? Dari indera penciuman Anda.
Ini perubahan karena metodologi atau karena
Saya nggak tahu. Mungkin tekanan publik misalnya.
Saya tidak tahu kenapa dia minta maaf kan itu.
Saya beri contoh misalnya.
Mengajar filsafat di Universitas Indonesia.
Membuka mata kuliah tentang ateisme.
Jadi gempar gitu.
Bisa nggak dirubah istilahnya tuh?
Dirubah bagaimana? Ateisme itu adalah.
Isu di dalam filsafat tuh.
Apa yang mau dirubah tuh?
Jadi ada kecemasan eksternal.
Saya membimbing mahasiswa yang menulis.
Di dalam tesis itu kita tahu bahwa Marx.
Mengatakan agama itu adalah candu.
Sebut aja guru besar.
Merasa bahwa jangan diloloskan.
Skripsi semacam itu atau tesis.
Semacam itu. Karena dia nggak.
Ngerti konteksnya. Padahal yang dimaksud.
Oleh Marx misalnya, agama yang
Bersifat candu itu yang.
Berbahaya bagi keadilan.
Karena bahkan di Amerika Latin.
Basis dari perjuangan.
Kelas itu adalah agama. Ada teologi.
Pembebasan itu. Jadi kita lihat bahwa.
Dunia akademis itu buta huruf terhadap.
Perkembangan ilmu pengetahuan. Sehingga.
Timbul semacam kepicikan itu.
Soal kedua itu.
Sekarang soal yang lebih.
Kalau saya bertanya misalnya.
Kenapa itu jadi sensasional?
Kenapa itu jadi kontroversial?
Ya tentu kita tahu bahwa soal.
Agama adalah soal yang sensitif itu.
Yang dari dulu.
Tidak bisa diselesaikan.
Karena ada problem.
Bypass dulu beberapa soal teknis.
Di dalam yang disebut.
Kebebasan akademis dan.
Hak asasi untuk berpikir radikal.
Termasuk berpikir yang kadangkala.
Yang orang menganggap, oh ini bahaya.
Tapi itu mesti dipikirkan.
Walaupun dia bahaya, resikonya kan.
Ada di otak kan.
Pada saat ini.
Ada kaitan dengan.
KUHP yang baru kah?
Atau ini memang semacam.
Kesulitan kita untuk memahami.
Bahwa dalam situasi.
Semacam ini satu-satunya.
Tempat kita marah-marah adalah soal agama gitu.
Nggak bisa lagi kita marah-marah tuh. Kan.
Ini jalan pikirannya kan.
Mengapa rakyat ini?
Terbelah lagi karena.
Ada soal yang berdimensi.
Menghasilkan ruang publik.
Gimana kita bisa berdebat tentang keadilan sosial tuh?
Jadi tidak salah.
Kalau pemerintah seperti itu respon publiknya.
Respon MUI nya menjadi begitu keras.
Kenapa? Karena pendidikan kewarganegaraan.
Diinisiatifkan oleh pemerintah.
Pemerintah buta huruf terhadap.
Kurikulum kewarganegaraan, sibuk dengan.
Soal-soal yang teknis. Sibuk dengan.
Pindah ibu kota. Oke, lalu bagaimana dengan
Dampak negatif, dampak buruk.
Yang kemudian dikhawatirkan oleh MUI.
Kita akan jawab itu bersama MUI.
Usai jeda, kami akan segera kembali. Dan saya masih terusin nanti ya.
Kita masih di Kupas Tuntas dan Bung Rocky.
Masih harus melanjutkan perspektifnya.
Sebelum nanti ditanggapi oleh MUI.
Tadi saya terangkan bahwa. Jangan terlalu panjang.
Sangat pendek nanti.
Kita kehilangan isu publik.
Masuk pada isu-isu yang sensitif.
Dan itu yang membuat jengkel.
Bahwa seandainya ada.
Yang bisa kita persoalkan.
Kita nggak akan masuk ke sini.
Kalau disebut ini soal moral itu.
Ya, soal moral itu adalah.
Yang mesti diperdebatkan.
Di luar bidang akademis.
Karena moral akademis cuma satu.
Kan itu aja moral akademis kan.
Tadi diterangkan Pak Kiai tadi.
Aksiologi dari kampus adalah.
Kalau Anda masuk kampus-kampus ada tulisan.
Dilarang plagiasi. Oke, memang itu dalilnya.
Tapi kemudian taruh dilarang membawa senjata.
Nggak perlu ditempel di kampus.
Dilarang membawa senjata karena memang dilarang oleh KUHP.
Kampus ini suka bikin tambah-tambahan yang sebetulnya.
Nanti mahasiswa tanya kalau di kampus dilarang.
Kalau di luar boleh dong.
Itu dengan sendirinya dilarang karena ada di dalam KUHP.
Yang ada di KUHP adalah plagiasi.
Wilayah pengadilan akal pikiran itu.
Jadi kemampuan orang untuk.
Meloloskan pikiran tergantung pada.
Argumennya kuat apa tidak itu.
Bahwa dia berakibat.
Di dalam policy itu.
Bukan lagi tanggung jawab intelektual.
Itu tanggung jawab si pembuat kebijakan itu kan.
Kenapa ngambil dari situ?
Padahal yang dimaksud oleh dunia akademis.
Adalah sesuatu dihasilkan.
Ke masa depan itu. Karena itu disertasi.
Bisa dibatalkan oleh disertasi.
Disertasi bahkan bisa dibatalkan oleh skripsi.
Seandainya ditemukan argumen yang lemah.
Maka dengan sendirinya dia batal.
Jadi reaksi seperti ini menurut Anda?
Bukan berlebihan aja tapi norak itu.
Jadi begini, bahwa.
Disertasi yang ditulis oleh.
Ya kan? Kalau dia.
Mau jujur secara intelektual.
Bung Ruki tadi itu tidak plagiasi.
Sahrur itu ya.
Yang punya teori.
Yaitu ya seperti.
Yang keinginan beliau untuk.
Mengubah problematika misalnya ya.
Dari konsep itu sendiri.
Ini menurut saya memang sebuah.
Kajian yang memang harus secara kritis.
Jika ada pemikiran-pemikiran.
Menyimpang dari prinsip norma.
Iya kan? Coba negara ini.
Bisa hadir ini karena berdiri di atas.
Jelas sekali ayat 1 ayat 2.
Negara ini berdasarkan nilai ketuhanan Yang Maha Esa.
Jadi kalau ada.
Orang yang berpikiran negara.
Ini untuk dibangun atas ateis.
Harus ditolak. Karena ini konstitusi.
Yang sudah disepakati bersama. Meskipun itu.
Karya akademik. Nah, karena itu maka.
Karya akademik itu terjadi.
Tesa dan antitesa.
Mestinya saya sebagai
Propempedus harus menolak.
Sahrul itu. Kenapa? Karena
Tidak sesuai dengan prinsip prinsip.
Bernegara. Karena kita ini.
Hidup bernegara penuh dengan aturan.
Itu loh maksud saya. Prinsip-prinsip.
Ya kan? Nah, kenapa? Karena itulah.
Silahkan buat banyak disertasi.
Buah banyak tesis.
Dan itu biasa dialektika itu.
Membantah, menolak, menerima, menolak.
Itu biasa. Nah, oleh karena itu.
Apa yang dilakukan dan seperti.
Kata Bu Musda, ini terjadi.
Metodologi pelompatan yang luar biasa.
Mengapa dia pakai metodologi?
Hermeneutika. Padahal ini membahas.
Tafsir. Tafsir itu punya metodologi.
Pendekatan, ada lebih roi, ada.
Misal bil ma'thur. Ada banyak.
Pendekatan yang harus dilakukan. Bukan.
Hermeneutika. Karena hermeneutika itu ada.
Teori metodologi filsafat yang kemudian.
Dalam konteks tafsir ini. Sebelum Bu Musda.
Menanggapi, Bung Roky ada yang mau ditanggapi?
Ini bahayanya kalau proposal.
Dari Pak Kiai tadi.
Diterima oleh negara itu kan.
Ada daftar negatif riset itu.
Ini nggak boleh.
Ateisme nggak boleh, Marxisme nggak boleh.
Anti Pancasila nggak boleh, lingkungan nggak boleh, feminisme.
Nggak boleh tuh. Akhirnya.
Itu kan menipu calon.
Intelektual. Jadi orang
Mau masuk di dalam dunia akademis supaya.
Dia bisa eksplorasi.
Seluruh bidang ilmu pengetahuan dan dia.
Di situ dia dilatih berargumen.
Bahayanya kalau justru dipasang.
Di dunia ada nggak? Ada negara fasis.
Dan negara komunis. Jadi.
Pak Kiai mengajukan.
Proposal dengan impact kita jadi.
Negara komunis atau negara fasis.
Iya, jadi yang saya maksud adalah begini.
Kita dalam konteks bernegara.
Karena kita bernegara, negara ini.
Dibangun oleh founding father kita.
Soal ada orang yang berpikiran.
Seperti itu misalnya secara.
Personal, itu tanggung jawab dia.
Pribadi. Tapi dalam konteks bernegara.
Di atas Tuhan Yang Maha Esa.
Itu maksud saya. Maka nilai-nilai itulah yang
Kemudian harus kita pertanggungjawabkan.
Untuk membangun nilai.
Akademis untuk membangun.
Supaya sejarah nggak dipalsukan.
Founding fathers kita ada yang Marxisme, ada yang
Ateisme itu. Jadi.
Jangan dibikin seolah-olah.
Founding fathers kita adalah orang.
Yang dituntun untuk berpikir mono.
Keberagamannya, maka demokrasi kita.
Dimunculkan sejak dari perdebatan.
Pendirian dasar negara.
Jadi biasa aja gitu. Jadi.
Ini Pak Kiai mesti
Betul-betul kuat di dalam.
Ya, saya mengatakan sebentar, saya mengatakan.
Begini, orang per orang berpikiran.
Orang per orang berpikiran seperti itu.
Urusan pribadi. Tapi saya ingin.
Mengatakan komitmen saya bernegara itu.
Baik, Bu Musda ada perspektif. Saya kira
Nanti kita pindah ke.
Mari kita bersama-sama menggunakan.
Perspektif ya, kebebasan berpikir.
Dalam konteks ya, dalam konteks.
Individu ya. Jadi.
Begini, tidak bukanlah.
Hal yang salah ya kalau orang.
Itu diberikan kebebasan berpikir, karena itu akan
Mendorong dia untuk membangun.
Sekali lagi jangan deh mengatakan.
And mothers ya, karena negara ini.
Dibangun oleh laki dan perempuan ya.
Jangan salah itu.
Yang kedua saya ingin katakan apa yang dikatakan.
Oleh Pak Amir.
Kebebasan akademik itu nggak boleh membatas-batasi.
Bahwa ini nggak boleh dikaji, ini nggak boleh.
Kalau gitu apa gunanya ada perguruan
Tinggi ya. Bagaimana dengan norma-norma?
Tadi harus dihormati oleh Pak.
Norma-norma sepanjang kamu bisa.
Menyampaikan argumen sesuai dengan metodologi.
Yang kamu pakai kalau masalah ini.
Metodologi ini yang cocok.
Jadi masalah ini, nah saya ingin.
Mengatakan begini, persoalan yang paling
Mendasar dari isu ini.
Adalah konsep milkul yamin.
Milkul yamin itu dari kata Arab.
Milk itu artinya pemilikan.
Tangan kanan. Jadi itu.
Diistilahkan dengan istilah budak.
Zaman jahiliyah dulu. Terus.
Terang ayat tentang milkul yamin.
Au ma malakat aimanukum itu masih ada.
Di dalam Quran. Meskipun sebagian orang mengatakan
Itu sudah dinasi. Tapi kan tidak semua.
Orang seperti Sahrul menganggap saya nggak.
Percaya ada nasikh mansuh di dalam Quran. Boleh.
Juga dong Sahrul mengatakan seperti
Itu ya. Nah.
Yang ingin disampaikan oleh Sahrul juga tidak.
Tidak mengajak orang untuk berzikir.
Berzina dalam bukunya.
No, ya dia ingin mengatakan bahwa.
Milkul yamin itu adalah sebuah
Dia ingin melakukan kontekstualisasi.
Terhadap konsep milkul yamin.
Dalam Quran itu.
Ada milkul yamin itu dalam.
Implementasinya itu udah nggak sesuai.
Lagi karena kita udah bukan zaman jahiliyah.
Lagi. Jadi bukan berarti karya akademik.
Yang agak nyerempet ke situ bisa berdampak.
Sosial sesuai dengan apa yang Itu dia, kalau saya enggak.
Ya, tapi Tapi menurut Kalau saya tidak.
Saya, MUI sudah benar.
Kebebasan akademik itu menyentuh.
Hal-hal yang sensitif ya dalam.
Keyakinan, terutama umat.
Ya, terkait dengan undang-undang perkawinan. Oke. Yep.
Ya kan? Jadi.
Maka tentu MUI harus merespon.
Tapi saya ingin menyelesaikan dulu. Respon.
Meskipun di dalam Quran ada ayat.
Yang membolehkan ya.
Hubungan seksual dengan milkul yamin.
Itu tidak berarti sekarang ini harus.
Diimplementasikan karena tidak semua yang ada.
Dalam Al-Quran itu.
Harus diimplementasikan, tidak.
Sebagian dari ayat itu adalah
Rekaman sosiologis dari kondisi.
Masa itu. Kalau bisa menjadi.
Pembenaran misalnya bagi orang-orang. Ada.
Ada 15 ayat yang
Au ma malakat aimanukum. Jadi itu artinya apa?
Itu artinya yang dimaksud tadi.
Sudah nasikh dan mansuh itu.
Ayat tetap berlaku.
Yang tidak berlaku itu adalah.
Hukum itu di masyarakat sudah nggak ada lagi.
Kenapa? Sebentar. Karena apa?
Terus terang ya, perbudakan itu.
Secara perlahan-lahan, gradual.
Itu diselesaikan dalam.
Konteks secara teologis dalam Islam.
Nah, dalam konteks itulah.
Kemudian apa yang dimaksud tadi?
Dengan kebebasan berpikir, saya setuju.
Kebebasan berpikir. Tapi kebebasan yang
Seperti apa? Atas dasar apa?
Kebebasan atas dasar.
Pertanggungjawaban seperti kata Pak Nasir Jamil.
Pertanggungjawaban apa?
Pertanggung jawab akademik. Baik. Kenapa harus
Bertanggung jawab secara akademik supaya.
Orang tidak menyimpang pemikiran itu.
Atas dasar keadilan juga saya harus kasih.
Kesempatan Bang Nasir, tapi kita break dulu, Bang.
Saya janji akan kasih ke abang, tapi kita break dulu.
kami akan segera kembali
Usai jeda.
Ya, Anda masih di Kupas Tuntas supaya saya tidak.
Dianggap moderator yang punya dekadensi moral.
Saya mau janjikan Bang Nasir.
Tadi untuk menjawab gimana perspektif Anda?
Soal perdebatan ini, Bang Nasir?
Iya, jadi memang tetap saja Indonesia.
Ini kan seperti yang
Termaktub dalam konstitusi.
Ini adalah negara yang
Berketuhanan yang Maha Esa, kan begitu.
Nah, karena itu ketika kita
Mengelola bangsa ini.
Ketika kita mengelola negara ini.
Dan seluruh aspek yang ada di dalamnya.
Maka rujukannya ke sana gitu loh.
Ya. Sehingga kemudian.
Menjadi bahagian dalam kita.
Berpikir dan bertindak. Termasuk kajian akademik, Bang?
Ya, kaji akademis itu kan bisa.
Saja orang berbeda ya. Makanya.
Tadi ketika misalnya ada.
Hal-hal seperti itu tentu.
Tantangan bagi akademisi lainnya.
Yang berbeda dan kemudian mengajukan.
Pemikiran soal itu.
Mencoba untuk menandingi.
Ya, berdebat dan.
Memang di tempat kita hari ini, di negeri ini,
Ya, ruang-ruang publik untuk
Berdiskusi itu semakin sempit.
Ya, sehingga mengalami kejumudan.
Perbedaan-perbedaan dianggap sebagai.
Sebuah yang berlawanan.
Ya, sehingga apalagi sekarang.
Di dunia media sosial orang.
Dan lain sebagainya. Nah, karena itu.
MUI menurut saya.
Memang di samping sebagai alarm.
Ya, untuk umat, juga memberikan edukasi.
Kepada umat. Ya, seperti apa?
Dan sebagainya. Nah, karena itu memang.
Apa yang disampaikan oleh
Abdul Aziz di satu sisi memang.
Itu menyentakkan kita, ya. Sehingga
Kemudian kita berpikir ulang sehingga kemudian orang.
Membaca lagi, membaca lagi.
Konsep-konsep itu seperti apa dan sebagainya.
Di satu sisi itu membawa.
Membawa hal yang baik ya, sehingga kita.
Mau membaca, bukan kemudian berdebat.
Tanpa referensi. Nah, termasuk Bang Nasir.
Seperti kata Anda, ini pas sekali momen.
Ketika kita tengah membahas.
Atau ingin merampungkan terutama teman teman Anda.
Di parlemen RUU KUHP. Salah satu.
Yang menjadi kontroversi selama ini adalah.
Mengenai perzinahan, seksualitas.
Ataupun bahasa mentengnya.
Kalau bahasa Rocky itu kumpul kebo gitu. Kita lihat ada beberapa.
Ada beberapa pasal yang.
Selama ini menjadi kontroversial yang kami rangkum.
Dari draft RUKUHP seperti yang dikutip oleh.
Detik.com. Ada ini pasal.
Setiap orang yang melakukan.
Persetubuhan dengan orang yang bukan suami.
Atau istrinya dipidana karena perzinaan.
Dengan pidana penjara paling lama satu.
Tahun atau denda kategori 2.
Jadi kalau bersetubuh dengan orang yang bukan.
Suami atau istrinya akan.
Dihukum pasal 400.
Setiap orang melakukan hidup bersama sebagai.
Suami istri di luar perkawinan dipidana.
Dengan pidana penjara paling lama 6 bulan.
Atau pidana denda paling banyak kategori 2.
Dari draft ini betul.
Bang ya? Atau apa yang paling kurang?
Dari KUHP yang lama kemudian ingin di.
Revisi, ingin diperkuat.
Di KUHP yang baru terkait dengan.
Persoalan seksualitas, perzinahan.
Ataupun hal yang kita bahas hari ini.
Ya, di KUHP lama kan.
Ada hal-hal juga yang mengatur masalah ini.
Karena memang revisi KUHP.
Ini kan bahagian dari pembaruan hukum nasional. Ya.
Dia sebagai social engineering.
Yang merekayasa sosial.
Agar kehidupan sosial kita.
Lebih baik agar hadir masyarakat.
Madani, ya, masyarakat yang
Suka membaca buku, suka.
Aturan dan lain sebagainya.
Dan juga harus kita pahami bahwa.
Sebenarnya pembaharuan hukum nasional.
Ini juga untuk kemudian.
Regulasi yang ada.
Sebenarnya kan itu filosofinya bahwa.
Ada relasi antara negara dan agama.
Indonesia ini bukan negara agama.
Tapi juga Indonesia bukan negara sekuler.
Nah, oleh karena itu bagaimana
Menempatkan relasi antara.
Agama dan negara. Nah, karena itu tidak heran.
Nilai-nilai agama masuk dalam aturan.
Masuk dalam aturan peraturan.
Perundang-undangan yang dibentuk.
Oleh DPR dan pemerintah.
Nah, salah satunya adalah soal perzinaan. Ya.
Soal kumpul kebo.
Nah, apa yang ditampilkan tadi itu.
Sebenarnya adalah revisi.
Itu reformulasi dari pemerintah.
Tanggal 28 Agustus.
Yang lalu pemerintah.
Dan menurut pandangan kami ini.
Sudah agak umum, tidak spesifik.
Lagi dari draft awal.
Belum begitu kuat maksud Anda?
Ya, jadi ini agak apa dalam pandangan kami ini.
Mungkin agak rancu. Jadi memang pemerintah.
Sepertinya juga dari konsep awal.
Kemudian melakukan reformulasi.
Tanggal 28 Agustus terkait dengan
Setiap orang tadi itu.
Kalau draft awalnya itu lebih khusus ya.
Itu disebut laki-laki.
Yang berada dalam ikatan perkawinan.
Melakukan persetubuhan dengan
Perempuan yang bukan istrinya itu.
Dan dipenjara paling lama.
Tahun. Kemudian.
Tadi saya katakan bahwa.
Kemudian ada perubahan redaksi.
Nah, kami khawatir bahwa perubahan.
Ini akan mengaburkan substansi.
Daripada apa yang ingin diatur.
Kurang galak kalau kata DPR. Kurang.
Ini melihat persoalan ini.
Gimana? Ini kan akan diatur dalam hukum formal.
Boleh ditampilkan lagi. Boleh.
Sesuai boleh tampilkan. Oke, ini dia. Setiap orang yang melakukan.
Ini lebih mudah.
ya orang yang melakukan persetubuhan dengan
Orang yang bukan suami atau istrinya.
Artinya pasal ini mewajibkan.
Setiap warga negara harus kawin itu.
Coba konsekuensinya kan begitu kan?
Persetubuhan itu adalah.
Negara mau atur itu.
Ngaco tuh logiknya aja.
Kacau. Sama dengan tadi misalnya.
Mata kuliah biologi.
Itu tidak kompatibel.
Dengan ide ketuhanan.
Karena itu mesti dilarang diajarkan.
Jadi saya katakan tadi.
Bahwa soal ini soal yang.
Sudah pernah dibongkar.
Di dalam sejarah Anda.
Mahasiswa pernah nonton film.
Itu cerita berdasarkan.
Yang basisnya adalah riset historis.
Dari orang yang namanya.
Seorang sastrawan penulis.
Di dalam film itu dan di dalam novel itu.
Diceritakan bagaimana gereja.
Waktu itu menguasai.
Perpustakaan. Sehingga orang yang
Tidak disukai untuk membaca buku.
Dia akan diracun.
Baca itu pakai.
Ludah itu terus buka.
Itu ujung dari.
Kertas itu dikasih racun.
Sehingga orang yang membaca itu.
Dia mati, ketahuan, oh Anda membaca buku yang dilarang itu.
Nah, itu sejarah bagaimana.
Untuk menghentikan kebebasan berpikir itu.
Evolusi itu sampai sekarang.
Kita ingin agar supaya orang bertanggung jawab.
Di dunia akademis cuma satu prinsipnya.
Jangan plagiasi itu.
Efek moralnya itu adalah.
Urusan publik. Yang.
Jangan ditagihkan pada si intelektual gitu.
Karena itu bukan wilayah dia.
Kita bicara mengenai Atur ini. Gimana?
Kalau kita tidak mengatur seperti ini.
Ini seolah-olah kan kita membiarkan.
orang yang tidak berpikir
Luar nikah.
Oke, konsekuensinya pastikan pasal sebelumnya.
Mesti ada setiap orang harus menikah gitu.
Itu poinnya kan.
Dalam perspektif aktivis perempuan gimana, Ibu?
Kalau saya melihat bahwa.
Dalam konsep seperti ini.
Pasti nanti yang rugikan itu adalah perempuan.
Upaya untuk membangun moralitas.
Bangsa itu harus dimulai dengan
Tetapi kalau saya menyebut pendidikan seksual.
Pasti banyak yang marah ya.
Pendidikan seksual yang saya maksud itu adalah akumulasi dari
Pendidikan tentang anatomi tubuh.
Pendidikan tentang hak dan kesehatan reproduksi.
Pendidikan tentang moralitas.
Dan pendidikan agama.
Jadi jangan salah paham.
Kalau saya menyebut pendidikan seksual lalu.
Pikirannya tuh yang porno-porno.
Yang cabul-cabul itu no.
Nah, apa yang harus diajarkan kepada anak-anak kita sejak dini?
Adalah manajemen seksual.
Kalau sudah punya manajemen, sudah punya akal.
Sudah punya kesadaran maksimal.
Tapi bukan dengan suaminya itu akan dipidana. Anda.
Anda juga setuju dengan pasal ini, Bu Musda?
Ini saya bingung. Jadi kalau bukan suaminya.
Jadi kalau dengan orang lain.
Meskipun tadi punya akal.
Sudah punya apa namanya macam macam?
Jadi ini mengindikasikan bahwa.
Yang melakukan ini.
Hanyalah orang suami istri gitu ya.
Bukan. Jadi ini setiap orang yang bersetubuh.
Bukan dengan suaminya.
Bukan dengan istrinya.
Itu bisa dipidana?
Iya, jadi ini kan kita lihat di atasnya.
Hukum pidana. Jadi Indonesia ini kan.
Menganut aspek legalitas.
Orang tidak bisa dihukum kalau tidak ada aturan.
Makanya kita perlu aturan.
Kalau enggak kita akan semena-mena, sewenang-wenang.
Negara ini akan sewenang-wenang.
Nah, karena itu aspek legalitas itu bukan satu-satunya.
Nah, karena itu ada.
Kalau begitu harus diatur dulu perkawinan yang
Itu seperti apa? Karena saya melihat
Di masyarakat kita tuh orang menikah tuh kok
Gampang sekali. Nah, undang-undang tentang perkawinan.
Kan mengatur soal itu juga, Prof.
Tapi kenapa orang menikah tanpa ada
Penghulu yang jelas, tanpa ada.
Dibiarkan saja. Tapi kan tidak boleh fenomena sosial itu.
Kemudian menggugurkan apa yang
Yang sudah kita sepakati menurut saya. Sayang.
Jadi ini pasal ini.
Orang memanipulasi pengertian.
Atau pura-pura kawin segala macam. Jadi kan.
Membuat orang justru.
Berbuat jahat. Karena dia.
Harus menipu dirinya sendiri tuh.
Nggak ada hukumannya bagi orang yang menikahkan.
Dan dia bukan penghulu yang benar-benar.
Berwenang kalau di Turki kan.
Orang yang menikahkan dan dinikahkan.
Itu dianggap crime loh. Saya pikir begini ya.
Pasal ini melegalkan.
Pasar gelap pernikahan gitu.
Yang nggak boleh gelap adalah moderator.
Harus terang karena kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali dengan perspektif lainnya usai jeda.
Bang, kita harus break dulu, Bang. Kami akan segera kembali.
Kita akan segera kembali.
Sebelum kita lanjutkan dialog yang seru ini mengenai
RKUHP, Pak Yai juga belum.
Memberikan perspektifnya, tapi kita kasih kesempatan dulu.
Teman-teman mahasiswa untuk bisa berdiskusi.
Ada yang ingin bertanya? Oke, boleh, boleh.
Jangan nama-nama ikan, silakan.
Perkenalkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Perkenalkan, nama saya
Rama Fatur Rahman dari UPN Veteran Jakarta.
Jadi beberapa waktu.
Yang lalu dan ini.
Menjadi bahan bacaan buat teman-teman.
Di mahasiswa juga bahwasanya.
Salah satu yang melatar belakangi.
Disertasi ini adalah.
Karena keprihatinan beliau.
Tentang adanya persekusi.
Terhadap pelaku-pelaku zina. Contoh konkretnya.
Seperti adanya arak keliling kampung.
Dan sebagainya. Nah.
Adanya persekusi-persekusi ini.
Mencerminkan bahwasanya kurangnya.
Kehadiran negara dalam.
Dinamika bersosial masyarakat. Ya.
Hal konkret yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Ataupun baik itu.
Menghadirkan negara dalam.
Dinamika sosial bermasyarakat. Baik. Terima kasih.
Tepuk tangan untuk teman kita dong.
Pak Kiai mungkin punya perspektif.
Menjawab ini sebelum nanti kita juga bisa masuk ke.
RKUHP tadi. Ya, jadi saya
Ada dua hal ya paling tidak secara umum.
Pertama, soal perkawinan ini adalah.
Harus secara hati-hati.
Kita memberikan perspektif soal ini.
Karena ini soal naluri di satu sisi.
Soal nafsu manusia. Itu pertama.
Yang kedua soal perkawinan ini.
Sebenarnya ada prinsip prinsip hukum.
Yang harus kita lihat ya.
Dalam Islam prinsip.
Hukum perkawinan itu pada.
Prinsip awal perkawinan itu boleh mubah.
Tapi kemudian dia bisa menjadi wajib.
Jadi pertanyaan Bung Ruki itu.
Orang yang sudah sanggup, orang yang
Perkawinannya sudah memenuhi syarat.
Dan ketentuan yang ditetapkan.
Ya kan? Jika tidak disalurkan perkawinan.
Itu dia bisa jatuh kepada haram.
Dalam konteks inilah kemudian.
Mubah asal hukum boleh, itu yang.
Kemudian harus kita lihat.
Dalam ilatnya ini orang seperti apa.
Seperti Rocky Gerung misalnya.
Gajinya sudah gede. Masa tidak menikah?
Misalnya. Terus bagaimana?
Tunggu dulu. Terus bagaimana filosofi untuk
Dia meneruskan keturunan.
Apa pun yang dianut di Indonesia ini melanjutkan.
Keturunan itu penting. Untuk apa?
Untuk generasi berikutnya, untuk membangun.
Masyarakat, untuk membangun negara.
Tanpa melalui perkawinan yang sah.
Tanpa melalui perkawinan yang sah.
Kita hidup bermasyarakat, berkeluarga ini.
Tentang berenang gitu.
Nah, karena itu sebentar, karena itu aturan yang dimaksud.
Oleh Pak Nasir Jamil, filosofi.
Perkawinan yang diatur.
Dalam KUHP ini jika menyimpang.
Dari aturan-aturan yang sah itulah yang.
Kemudian perlu delik.
Umum agar orang tidak.
Secara serampangan gitu loh.
Gak usah yang sudah.
Apa yang tidak menikah, yang sudah menikah.
Aja saya punya.
Bu Musdah ini saya tahu suaminya teman saya.
Orang baik, profesor. Iya kan?
Nah, begitu juga kita kita semua ini.
Nah, itu juga harus diatur sedemikian.
Supaya hubungan suami istri itu.
Dan itu hukumannya penjara Pak Yai?
Hukumannya pidana di penjara. Kalau dia
Melanggar aturan-aturan pidana, misalnya.
Kekerasan. Begitu dong.
Harus pidana. Misalnya melakukan.
Hubungan seksual di luar yang.
Sah yang tidak melakukan.
Konsep perzinahan yang dimaksud tadi itu.
Itu harus kita dukung. Supaya apa tidak?
Tidak terjadi keserampangan melakukan.
Hubungan seksual. Karena kita ini.
Sebentar, manusia. Manusia itu.
Memang butuh aturan yang supaya tertib.
Kalau tidak manusia namanya.
Hewan melakukan perkawinan.
Semaunya gitu loh.
Namanya disebut tadi ya Pak Yai.
Kalau itu dijadikan.
Artinya kita mesti melarang.
Fakultas Kedokteran mengajarkan.
Karena dianggap bahwa itu.
Cara yang tidak.
Sebut aja tidak mulia.
Generasi itu. Jadi Pak Kiai.
Ini juga tertinggal di dalam ilmu pengetahuan gitu.
Karena kalau temanya adalah.
Teknologi bisa ambil alih.
Semuanya tuh. Kecuali Anda.
Juga mau bilang teknologi tidak boleh bekerja.
Panjang itu. Nah.
Yang lain misalnya soal.
Apa tadi yang kontroversial tadi ya?
Biasanya begini, ada dua hal yang saya.
Mau katakan. Kalau soal perkawinan itu kan.
Aturan umum harus ada.
Dalam soal penemuan teknologi.
Misalnya bayi tabung, itu kan soal yang
Kasuistik. Jadi jangan disamakan.
Jangan digeneralisasikan sesuatu yang
Kasuistik itu loh maksud saya. Oke, kalau nah, karena itulah.
Aturan perkawinan umum itu.
Harus diatur sedemikian supaya tertib.
Supaya tertib, Bung Roky. Anda biar tertib.
Gitu katanya. Kalau yang kasuistis.
Itu bisa menyelesaikan kasusnya.
Kenapa mesti dianggap bahwa
Itu bukan yang umum.
Kalau dalam satu komunitas itu.
Karena itu mesti dibantu.
Kan hukum tidak.
Jadi ini prinsip-prinsip yang.
Baik. Secara konstruksi.
Pikiran aja udah ngaco, udah gagal.
Tidak tune in dengan.
Teknologi mutakhir itu. Bang Nasir gimana?
Menjawab celah-celah lubang-lubang tadi.
Soal persekusi tadi memang kita.
Kan juga sedang menyusun.
Rancangan undang-undang penghapusan kekerasan.
Seksual. Itu dalam perspektif.
Korban, terutama perempuan.
Dan memang kita sedang evaluasi itu.
Pemidanaan, ya. Politik hukum.
Tentang pidanaan. Nah, makanya.
Upaya untuk merevisi, memperbaiki.
KUHP karena ini kan warisan kolonial.
Makanya pembaruan hukum nasional.
Dalam rangka dekolonialisasi.
Kitab hukum pidana.
Kita. Nah, karena itu kita mengatur.
Karena tadi itu ada relasi agama dan negara.
Kita adalah negara yang berketuhanan.
Yang Maha Esa. Sehingga kemudian.
Nilai-nilai itu harus masuk dalam.
Satu produk, ya, produk hukum.
Nah, sehingga kemudian apa? Kita
Menjaga masyarakat ini, menjaga.
Masyarakat dari perilaku.
Seks menyimpang, perilaku seks.
Bebas. Karena apa? Coba kita acuannya.
Itu jelas ketika mengatur soal.
Asasi manusia. Jadi oleh karena
Itu memang ya misalnya.
Membentuk rumah tangga.
Keturunan itu hak setiap orang, ya. Bukan.
Kewajiban. Itu betul, hak itu. Ya, Hak itu.
hak itu bisa dipakai bisa nggak dipakai
Oleh karena itu memang sebenarnya kita ingin mengatur.
Itu. Nah, ini kami lebih
Ringan sebenarnya ya soal delik.
Zina ini. Kita menggunakan delik.
Aduan, ya, delik aduan.
Jadi siapa yang mengadu?
Suaminya. Kalau misalnya suaminya mengetahui.
Bahwa istrinya misalnya.
Berbuat serong dengan orang lain.
Atau orang tuanya.
Atau anaknya. Nah, sebelumnya konsep
Awalnya itu pihak ketiga.
Pihak ketiga dan orang lain.
Yang merasa tercemar.
Tapi memang kemudian didiskusikan.
Saya gunting di situ dulu ya.
Kalau dia tidak punya istri, tidak punya anak.
Tidak punya suami. Dua pasangan.
Ada, makanya Makanya ada. Siapa yang mau mengadu?
Pihak ketiga. Nggak ada pihak ketiga. Jadi menarik ini.
Pihak ketiganya? Ya, itu makanya. Bagaimana?
Manusia bebas misalnya yang.
Ya, selama dia tidak.
Diketahui dia tanggung jawab dengan Tuhan.
Wah, itu oke. Saya.
Saya terusin ya. Justru di situ.
Konyolnya tuh. Jadi sesuatu.
Yang dosa dihukum hari ini.
Kalau kita tanya dosa itu.
Kapan ditentukan dia dosa atau tidak?
Satu detik sebelum dia tewas mungkin itu.
Atau tempat diputuskannya dosa atau bukan.
Kan KUHP tidak.
Mengatakan dosa itu tidak.
Dihukum oleh KUHP.
Masa KUHP menghukum dosa? Oh, tidak.
Justru itu kenapa disebut dosa. Justru kita.
Mencegah, sebenarnya kan aspek pencegahannya.
Karena itu disebut kejahatan, jangan di.
Dikaitkan dengan dosa kejahatan.
Ya kejahatan. Dosa urusan lain sebenarnya.
Karena itu kenapa disebut tadi bahwa Ya kan? Tapi
Kan jelas bahwa hukum itu punya Ya.
Ketika dia sudah melanggar, makanya tadi.
Kata Prof Musda, ada upaya-upaya pendidikan.
Edukasi tentang seksual.
Edukasi tentang lain dan sebagainya. Setelah itu saya mau ke Bu Musda.
Oke, yang kacau adalah.
Di dalam sekularisme.
Ada orang yang sangat beragama itu.
Ada orang yang ateis.
Jadi jangan dianggap sekuler itu ateis.
Banyak orang beragama sekuler.
Karena dia tahu membedakan mana.
Fungsi dunia, mana fungsi akhirat itu.
Nah, di sini seolah-olah dibikin.
Yang sekuler itu tidak beragama. Tidak beragama.
Bu Musda, gimana menempatkan kebebasan?
Hak asasi manusia, sekularitas.
Tadi dengan seksualitas, dengan.
Hukum pidana tadi. Gimana kita menempatkan
Ini dalam porsi yang pas gitu.
Saya sebagai orang yang beragama.
Tentu saya sangat taat ya kepada.
Aturan-aturan agama. Tapi
Tidak berarti bahwa kita akan memaksakan.
Hukum agama itu di dalam kehidupan.
Kenegaraan kita. Jadi.
Seperti ini tadi.
Kalau ada orang yang berzina, lalu ada.
Apa namanya, ada yang.
Itu hanya dengan delik aduan ya.
Nah, itu pun juga kalau dipakai.
Ke agama itu susah loh.
Perilaku zina itu nggak gampang loh dalam agama.
Harus ada 4 saksi yang
Adil, yang benar-benar melihat.
Dengan mata kepala, karena itu.
Buat saya apa yang harus dilakukan oleh negara itu adalah
Upaya-upaya preventif melalui.
Pendidikan, buat saya edukasi.
Itu adalah kata kunci.
Pendidikan, apakah pendidikan moral?
Itu sudah dibangun.
Sejak dari tingkat yang paling
Di tingkat PAUD, mengajarkan anak-anak.
Itu untuk menghargai tubuhnya.
Sesama manusia, sehingga dia nggak
melakukan berzina, kita kan melakukan.
Sesuatu yang salah nih. Ya. Ya, jadi saya ingin Pak.
Buat saya itu pendidikan.
Pendidikan moral itu.
Dibangun mulai dari PAUD.
Mulai dari apa namanya?
Lalu kemudian high school.
Karena itu buat saya dan juga.
Moral, pendidikan moral itu bukan.
Hanya di dalam sekolah-sekolah formal, tapi
Juga dalam pendidikan non formal. Itu yang maksud kami.
Sebentar, sebenarnya begini Budi.
Ya, artinya memang di samping.
Regulasi, di samping aparat penegak.
Hukum. Di samping sarana dan
Prasarana penegakan hukum. Ada satu yang
Selama ini sangat lambat kerjanya.
Inilah yang kemudian belum begitu.
Mampu kita wujudkan sehingga pun walaupun.
Ada hukum tetap dilanggar, tetap.
Dilabrak dan sebagainya. Budaya hukum itu.
Terwujud kalau apa yang dikatakan.
Prof Musdah tadi itu, edukasi, pendidikan.
Diskusi dan lain sebagainya. Saya hanya punya.
Waktu 2 menit, saya bisa Pak Yai 1 menit.
Menutup, Rocky 1 menit. Ya, saya ada.
Close state ya. Pertama memang.
Kita setuju bahwa kesadaran itu.
Karena dengan kesadaran itulah kemudian.
Orang tanpa dipaksa berbuat.
Tapi kan ini manusia tidak semua sadar gitu loh.
Ada yang sudah terbangun tapi nggak sadar.
Artinya apa? Artinya.
Negara harus hadir dalam konteks.
Ini negara membuat aturan.
Akhir memaksa seorang supaya.
Tertib. Kalau orang tidak
Tertib bernegara bermasyarakat.
Itu berbahaya sekali.
Seperti ini misalnya, saya nggak setuju ada.
Lampu merah, lampu hijau. Ya sudah.
Hadapin aja jalan itu. Jadi maksud saya.
Pikiran kita ini, pikiran.
Logika kita yang sehat ini adalah.
Kita perlu aturan, tapi aturannya.
Saya ingin katakan bahwa penegakan hukum itu adalah.
Ultimum remedium. Iya. Artinya upaya
Akhir. Ya, upaya akhir. Upaya.
Jadi bukan upaya budaya hukum tadi.
yang lebih penting budaya hukum yang harus terbangun
Akademisi juga bertanggung jawab untuk.
Mewujudkan budaya hukum itu. Iya terakhir. Jadi logika.
Akal sehat kita adalah harus taat aturan.
Begitu aja. Baik, Rocky.
Iya, kata ultimum remedium itu artinya.
Pada akhirnya. Iya, betul. Karena
Itu saya menganggap bahwa.
Soal moral itu biarkan diatur.
Oleh komunitas negara.
Harus menjauh dari wilayah itu. Terima kasih.
Oke, tepuk tangan untuk dialog kita.
Pada malam hari ini apakah saya
Harus baca prompter atau saya tutup?
Terima kasih Bang Rocky, terima kasih Bang Nasir.
Terima kasih Bu Musda, terima kasih Pak Yai, terima kasih.
Teman-teman juga dari UPN.
Petra, terima kasih atas.
Perbincangan yang menarik, mudah-mudahan ini bisa menjadi.
Bahan rujukan bagi publik, bagi teman-teman.
Di parlemen untuk bisa merumuskan RUU KUHP.
Yang prima dan mengakomodasi.
Celah-celah dan semua orang yang ada di Indonesia.
Apa pun dia, bagaimana latar belakangnya.
Terima kasih sekali lagi. Demikian.
Tuntas malam hari ini. Saya Budi Adiputro.